Ada yang berbeda dalam perpanjangan PPKM di Daerah Istimewa Yogyakarta.
Meski masih berstatus level 4, sejumlah pelonggaran telah dilakukan dengan cara melakukan uji coba implementasi protokol kesehatan di pusat perbelanjaan, perdagangan, dan juga mal.
Jam operasional dilakukan selama 10 jam, mulai jam 10 pagi hingga jam 8 malam.
Pengunjung wajib di screening dengan menggunakan aplikasi Peduli Lindungi, sehingga yang belum divaksinasi dilarang masuk mal.
Namun bila karena suatu hal aplikasi ini tidak bisa digunakan, pengunjung bisa mengunjukkan kartu vaksinasi dan juga KTP.
Dan makan di tempat masih belum diizinkan, sementara anak di bawah 12 tahun dan lansia di atas 70 tahun juga dilarang masuk.
pemerintah mengizinkan fasilitas ekonomi tersebut beroperasi dengan cara melakukan uji coba implementasi protokol kesehatan di pusat perbelanjaan perdagangan dan juga mal
Waktu terakhir ini salah satu indikatornya yang membuat provinsi ini masih berstatus level 4 di semua kabupaten kota adalah jumlah kasus positif yang saat ini masih tinggi. Memang.
Secara umum dari puncak.

Penambahan maupun pengurangan.
Misalnya kemarin terdapat 800 kasus dengan jumlah testing sekitar 4.000.
Namun sebelumnya jumlah testingnya menurun, kasusnya juga menurun.
Inilah yang kemudian menjadi salah satu indikator Yogyakarta ini masih dalam status level 4.
Dan jumlah kasus ini belum kembali ke jumlah saat di mana kasus mulai mencapai puncaknya pada sekitar Juli lalu.
Dan kalau kita melihat lanskap di Indonesia.
Provinsi atau daerah istimewa Yogyakarta ini saat ini masih dalam posisi yang cukup tinggi.
Memang ada kabar, ada angin baik bahwa kasusnya sudah mulai menurun, ada tren menurun.
Namun secara nasional masih berada di peringkat 4 nasional.
Ini cukup menjadi perhatian karena kita tahu bahwa Daerah Istimewa Yogyakarta adalah salah satu dari dua provinsi terkecil di Indonesia.
Namun menduduki posisi.
4 secara nasional. Memang kemarin sempat turun ke beberapa level, namun kemudian ini masih terjadi fluktuasi dan menempatkan DIY menjadi provinsi yang kasusnya masih cukup banyak di dalam skala Indonesia.
Dan yang perlu kita perhatikan dari PPKM level 4 di Yogyakarta ini berbeda dengan PPKM sebelumnya.
Dan ini diatur dalam instruksi Mendagri secara khusus bahwa 5 kabupaten kota di DIY ini boleh melakukan pelonggaran dengan istilah.
Uji coba protokol kesehatan di tiga lokasi saja, yaitu pusat perbelanjaan, pusat perdagangan, dan juga mal.
Dan juga ada beberapa sektor kritikal yang kemudian melakukan screening pengunjung, karyawan dengan aplikasi Peduli Lindungi. Namun yang paling

Beberapa waktu yang lalu yang mengatakan bahwa PPKM levelnya masih 4, namun ada inkonsistensi kriteria yang terjadi dan dilakukan pemerintah.
Dan ini dilakukan dari pemerintah pusat melalui instruksi Mendagri.
Karena seperti yang terjadi di Yogyakarta, tidak ada inovasi khusus yang dilakukan oleh pemerintah daerah istimewa Yogyakarta dalam menangani COVID-19.
Selalu mengekor apa yang disampaikan oleh pemerintah pusat.
Inilah yang kemudian menjadi perhatian dan epidemiolog UGM Dris Andono Ahmad juga mengatakan bila hal ini dilakukan mungkin bisa jadi akan muncul.
Dari masyarakat, pertanyaan dari masyarakat, dan masyarakat tidak percaya dengan kriteria-kriteria yang ada dalam PPKM level 4.
Meskipun levelnya sama, mengapa kriterianya berbeda?
Kalau misalnya kondisinya lebih baik, seharusnya menurut Riris Andono Ahmad ini diturunkan saja levelnya menjadi level 3.
Daripada menggunakan istilah yang sama PPKM level 4.
Namun kemudian melakukan kriteria kriteria berbeda untuk jangka waktu yang berbeda dengan melakukan pelonggaran-pelonggaran ini.
Ya, meskipun masih berada di level 4, sudah mulai uji coba membuka pusat perbelanjaan seperti mal.
Apa upaya pemerintah Provinsi Daerah Istimewa Yogyakarta dalam menurunkan status level 4 di sana?
Maggie, dalam upaya yang dilakukan Pemda DIY ada 3T dan juga 5M ini masih dilakukan secara sama seperti yang sebelumnya.
Bahkan sebenarnya kalau kita bicara testing seperti yang saya sampaikan sebelumnya, testing jumlahnya juga naik dan turun.
Ada pola di mana ketika hari libur, maka sehari setelah hari libur, maka jumlah kasusnya menurun karena jumlah testingnya juga menurun.
Karena beberapa puskesmas atau sebagian besar puskesmas di daerah Istimewa Yogyakarta ini saat tanggal merah juga mereka juga ikut libur.
Meskipun virusnya tidak pernah berhenti melakukan transmisi kepada warga masyarakat di daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan salah satu hal yang digencarkan oleh Pemda DIY adalah dengan melihat mobilitas masyarakat yang masih tidak ada perbedaan dari dulu sampai dengan sekarang ketika.
Level 4 ini adalah dengan melakukan vaksinasi.
Vaksinasi kalau kita melihat data yang disampaikan oleh Dinkes DIY, ini sudah memenuhi target yang diharapkan oleh Gubernur Daerah Istimewa Yogyakarta.
Dan ini diharapkan bisa meningkat terus.
Dan di DIY ini.
Dianggap bantuan atau suplai dari vaksinasi dari pemerintah pusat dianggap cukup baik.
Dan diharapkan ini bisa menjadi salah satu upaya yang bisa mengendalikan pandemi COVID-19 ini di Yogyakarta bisa lebih baik.
Karena bila kita melihat 3T dan 5M ini tidak ada inovasi yang berarti.
Vaksinasi inilah yang menjadi salah satu jalan untuk bisa diharapannya bisa mencapai herd immunity.
Koresponden CNN Indonesia Hendrawan Setiawan atas laporan Anda dari Yogyakarta.
Selamat bertugas kembali.